Aksi jemput paksa jenazah oleh pihak keluarga kembali terjadi.
Di Bekasi Timur, Jawa Barat, puluhan anggota keluarga almarhum menjemput paksa jenazah.
Yang meninggal di Rumah Sakit Mekarsari Senin siang.
Keluarga tak terima almarhum divonis COVID-19.
Setelah dirawat 6 hari di rumah sakit karena didiagnosa mengidap penyakit paru.
Puluhan anggota keluarga almarhum memaksa membawa keluar jenazah pria berusia 50 tahun.
Warga Srimukti, Kabupaten Bekasi tersebut untuk keluar dari rumah sakit.
Sejumlah petugas keamanan dan petugas medis yang mengenakan alat pelindung diri.
Tak bisa berbuat apa-apa saat jenazah almarhum dibawa keluar dengan tempat tidur rumah sakit.
Sementara pihak desa asal almarhum masih meminta keterangan dari pihak keluarga maupun rumah sakit.
Jadi kita ini belum ada laporan yang valid. Ya.
Warga kami meninggalnya penyebabnya dan disebabkannya oleh kematian warga kami itu apa?
Penyebab dari corona atau bukan.
Hal serupa terjadi di Surabaya.
Rombongan keluarga membawa pulang secara paksa jenazah Hindun Juwarohmi.
Dari Rumah Sakit Paru Surabaya pada 4 Juni lalu.
Pihak keluarga bersikeras menganggap pasien berusia 48 tahun tersebut bukan pasien COVID-19.
Sehingga mereka menjemputnya untuk dimakamkan secara normal tanpa protokol kesehatan.
Pihak rumah sakit tak dapat berbuat banyak karena pihak keluarga memaksa dan mengancam petugas keamanan.
Dari keluarga pasien itu menerobos masuk ke dalam ruang isolasi.
Dan dengan mengancam petugas itu membawa keluar paksa jenazah.
Yang saat itu sudah kami lakukan perawatan jenazah atau pemulasaraan jenazah.
Bahkan sudah sempat kami sholatkan. Jadi.
Kapolsek Semampir Kompol Agus Arianto mengatakan.
Bahwa perilaku dalam video tersebut dipicu oleh kurangnya pemahaman pihak keluarga.
Terkait prosedur penanganan pasien COVID-19. Pemahaman masyarakat sekarang itu masih belum tahu kalau dia itu terkena COVID apa tidak. Nah, setelah kita kasih pemahaman, mereka akhirnya paham terus ikut melaksanakan.
Melaksanakan pemakaman secara protokol kesehatan.
Jenazah kini telah dimakamkan di TPU Keputih, Surabaya.
Sementara tempat tidur rumah sakit juga telah dikembalikan oleh pihak keluarga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.